Gerhana matahari total yang melewati wilayah Indonesia kali ini cukup istimewa.
Karena melewati beberapa provinsi.
Sudah ada koresponden kami, Roni Satria di Palu, Sulawesi Tengah.
Budi Adiputro di Belitung dan Arief Kurniawan di Ternate untuk memantaunya.
Kita akan sapa Roni dulu di Palu.
Roni, sehari jelang gerhana bagaimana persiapan di sana?
Ya, banyak sekali persiapan yang sudah dilakukan di Palu, Sulawesi Tengah ini.
Dan salah satu acara yang spesial yang sempat saya datangi, Prabu dan Eva.
Adalah di kawasan Ngatabaru, Sulawesi Tengah di Kabupaten Sigi.
Ini adalah kawasan yang merupakan 800 meter di atas permukaan laut.
Yang menjadi perkampungan yang disulap menjadi kampung bule.
Mereka menyebutnya seperti itu karena di sini mengundang hingga 2.000 turis mancanegara.
Dari berbagai penjuru dunia.
Ada yang dari Perancis, Belanda, ada yang dari Korea, Jepang, dan semua berkumpul di sini.
Mereka membangun tenda-tenda, kemudian mereka mengadakan acara musik.
Dan juga untuk yang pastinya mereka juga telah menyiapkan bangunan bambu.
Untuk nantinya menyaksikan gerhana matahari total esok hari.
Ya, selanjutnya kita akan ke Belitung.
Budi, dijadwalkan atau disebutkan Presiden Joko Widodo akan menyaksikan gerhana matahari total di Belitung.
Apakah sudah bisa dipastikan kehadiran Presiden di sana?
Baik Eva dan Prabu, sebelum saya menjawab pertanyaan Anda,
Saya saat ini berada di kawasan pantai Tanjung Kelayang di Belitung.
Langit sangat cerah.
Mudah-mudahan hal ini terus terjadi hingga esok hari.
Sehingga kita bisa menikmati fenomena gerhana matahari total dengan optimal.
Dan menjawab pertanyaan Anda, Eva.
Menurut informasi yang kami peroleh dari pihak Istana Kepresidenan sendiri.
Bahwa memang Presiden Joko Widodo belum dijadwalkan untuk hadir di Belitung.
Untuk mengamati proses gerhana matahari total di sini.
Meskipun begitu, panitia sendiri memang tetap memasukkan jadwal Presiden Jokowi.
Untuk tetap menghadiri acara.
Pengamatan gerhana matahari total di kawasan Belitung ini.
Hal ini juga terlihat dengan tidak adanya aktivitas dari pasukan pengamanan Presiden, Eva, di Belitung.
Dalam beberapa hari terakhir biasanya kalau Presiden Jokowi akan tiba di suatu daerah.
Untuk melakukan kunjungan kerja, pasukan pengamanan presiden sudah mengamankan situasi dan lokasi di sini.
Namun meskipun begitu antusiasme masyarakat, pemerintah daerah untuk menyambut gerhana matahari total sangat tinggi.
Berbagai festival diselenggarakan untuk menyambut gerhana matahari total.
Seperti pada malam hari tadi diselenggarakan festival.
Gerhana Matahari Total yang menghadirkan berbagai jenis musik, festival kuliner.
Dan juga kesenian khas Melayu untuk menghibur warga lokal dan juga masyarakat.
Ataupun wisatawan lokal maupun internasional yang hadir di Belitung untuk menikmati gerhana matahari total.
Oke, baik. Selanjutnya saya akan bertanya kepada Arief.
Arief, di sana dijadwalkan bahwa ada putri Thailand begitu ya yang akan juga berkunjung ke sana.
Saya butuh konfirmasinya, apakah seperti itu benar?
Adanya atau seperti apa, Arief?
Ya Prabu, memang saya baru saja mendapatkan konfirmasi bahwa Putri Raja Thailand
Yaitu Mahacakri Sirindhorn, baru saja tiba di Ternate pada pukul 2 siang tadi.
Menggunakan pesawat charter mendarat di Bandara Sultan Babullah.
Dan untuk agendanya apakah dia akan melakukan kegiatan lain selain menyaksikan gerhana matahari total.
Saya belum mendapatkan konfirmasi, namun yang pasti Putri Raja Thailand sudah tiba di Ternate.
Lalu secara umum bagaimana masyarakat di sana menyambut gerhana matahari total kali ini?
Oke, baik, seperti.
Maaf saya kurang bisa mendengar Anda dengan jelas.
Baik, terima kasih Arief atas informasinya.
Dan tadi adalah laporan dari beberapa koresponden kita ya di tiga titik tentunya.
Dan juga ada Roni Satria ya dari beberapa titik.
Ini tentunya menambah bagaimana meriahnya masyarakat Indonesia dan juga dunia sekarang ini di Indonesia.
Untuk bisa melihat, menyaksikan bersama-sama gerhana matahari total.
Dan tentunya bisa disaksikan besok pagi ya bersama Prabu Revolusi juga nanti yang akan mengawal acaranya.
Karena akan ada acara khusus di Trans TV, Trans 7 dan juga di CNN Indonesia tentunya.
Untuk menyambut gerhana matahari total ini pada pukul 6.30 hingga pukul 8 pagi waktu Indonesia Barat besok.
Jangan lupa untuk saksikan.